Pengguna gawai masa kini tentunya lebih suka deh memakai emoji untuk berkomunikasi.
Dalam perkembangannya dari masa ke masa, emoji pernah berbentuk karakter simbol, emoticon, dan juga stiker.
Dan kini beberapa produsen gawai memperkenalkan emoji animasi melalui fitur selfie atau swafoto.
Apakah Anda dulu sering berkirim pesan dengan berbagai karakter simbol?
Kini ada emoji personal yang bisa bergerak.
Emoji animasi atau animoji pada gawai keluaran Apple dan augmented reality atau AR emoji milik Samsung contohnya.
Meski terlihat sama, dua fitur emoji gerak ini sesungguhnya berbeda.
Fitur emoji animasi akan bekerja ketika pengguna ponsel melakukan selfie.
Dikutip dari cnnindonesia.com.
Apple memasukkan fitur emoji animasi pada aplikasi iMessage di iPhone X.
Fitur ini berbasis pemindai wajah di kamera depan iPhone.
Inilah fitur Animoji milik Apple yang bekerja dari Face ID, yakni fitur pemindai wajah.
Pada fitur ini pengguna diberi pilihan 12 karakter animasi dengan tambahan suara pengguna untuk mencerminkan ekspresi wajah. Selain sebagai pemindai wajah untuk
Namun durasi rekam terbatas hanya 10 detik.
Sementara dengan AR Emoji Samsung, pengguna dapat menyesuaikan pilihan gaya rambut, pakaian, dan kacamata.
Sebelum emoji benar-benar menjadi avatar tiga dimensi.
AR emoji yang kita buat di Samsung Galaxy S9, S9 Plus ini terkait dengan fungsi prosesor yang kita benamkan di sana.
Ada fungsi augmented reality, jadi si device ini lewat sensor AR di depan itu bisa mendetek, memindai 100 titik di wajah kita.
Kemudian dari hasil deteksi tadi dibuat replika dari kontur wajah kita.
Direplikasi menjadi sebuah emoji.
Bisa bergerak juga gitu ya, bisa senyum, bisa ketawa.
Dan begitu di save bisa di format langsung dalam format GIF misalnya.
Dan langsung jadi dalam kumpulan karakter-karakter emoji berdasarkan kontur muka kita.
Lantas apakah fitur emoji gerak akan menjadi tren dan diikuti produsen ponsel lain?
Moldi Satria, YouTuber yang kerap mereview gawai.

Jawabannya kalau menurut saya adalah seberapa cepat adopsinya.
Karena memang bikin Animoji ini butuh processing power yang besar.
Karena processing power yang besar, nggak semua smartphone bisa untuk mengaksesnya gitu.
Jadi kalau misalnya HP-HP yang mungkin yang murah gitu ya dan yang kelas menengah masih belum bisa untuk saat ini, mungkin masih belum bisa.
Mungkin beberapa tahun lagi bisa.
Nah, ketika sudah bisa masuk penetrasinya ke low.
Dan banyak yang pakai dan tentunya baru di sana baru bisa menjadi tren.
Jadi kalau menurut saya untuk saat ini mungkin belum.
Tapi mungkin di akhir tahun bisa jadi kalau misalnya orang-orang nggak ngeliat ini terlalu alay ya.
Jadi ya akhirnya bisa jadi aja bisa.
Bisa jadi tren, mungkin.
Penggunaan emoji dalam komunikasi telah diteliti Oxford Dictionaries pada 2015.
Menurut laman Mirror Co UK, para ahli bahasa menganggap emoji merupakan format komunikasi generasi zaman now.
Jerry Nindya, Jakarta.